Pak Budi udah dibisikin Pak Jokowi belum soal pengen Golkar apa enggak nih?
Ya. Pak Budi udah dibisikin Pak Jokowi belum soal pengen ke Golkar apa enggak nih?
Berarti belum ada bisikan atau bahkan enggak? Nggak ada.
Tapi bahasanya lebih baik seperti sekarang ini ya.
Lebih bahasanya kan lebih enak ya.
Kalau tidak tertarik ntar nggak enak sama.